Sementara pengungkapan pusaran mega korupsi KTP elektronik masih akan bergulir panjang.
Kamis siang, mantan istri Setya Novanto, Luciana Lili Herlianti, ibu dari Duwina Mikhaela datang ke KPK.
Namun sayangnya Lusiana bungkam terkait alasan kedatangannya.
Namun Lusiana membantah kedatangannya untuk menunggu pemeriksaan Duwina.
Lusiana tiba di gedung KPK sekitar pukul 1 siang.
Lusiana terlihat membawa dokumen dan hanya beraktivitas di lobi gedung.

Menit kemudian Lusiana meninggalkan gedung KPK.
Nama Lusiana tidak ada dalam daftar pemeriksaan kasus korupsi KTP elektronik pada hari ini.
Dan ketika ditanya wartawan, Lusiana tidak menyebut alasan kedatangannya ke KPK.
Bu, tadi sempat telepon-teleponan, apa Bu yang dibicarakan, Bu? Ngobrol sama Duwina ya, Bu ya? Mana, Mas? Duwina di atas ya, Bu? Enggak. Enggak apa, Bu?